Tim nasional Indonesia unggul 4-0 atas Brunei Darussalam pada pertandingan pertama Tsunami Cup 2017 di Stadion Harapan Bangsa, Banda Aceh, Sabtu malam.
Bermain di tengah guyuran hujan lebat, Timnas Indonesia unggul 4-0 atas Brunei Darussalam di Stadion Harapan Bangsa, Banda Aceh.
Gol pertama tercipta pada menit ke-18 berkat tendangan Hansamu Yama Pranata.
Hansamu berhasil memanfaatkan kesempatan saat bola berada tepat di depan gawang.
Dalam guyuran hujan, anak asuh Luis Milla terus menggempur pertahanan Brunei Darussalam.
Kondisi lapangan yang becek membuat umpan-umpan sering terhenti akibat genangan air.
Akibatnya, kedua kesebelasan kerap memainkan umpan-umpan panjang.
Indonesia berhasil menambah keunggulan pada menit ke-25.
Berawal dari pelanggaran atas Paso, bola hasil tendangan bebas Septian David berhasil menembus gawang Brunei Darussalam. Babak pertama ditutup dengan skor 2-0 untuk keunggulan.
Indonesia. Di babak kedua, tepatnya menit ke-65, tim nasional Indonesia kembali menambah keunggulan lewat sundulan M. Fahrudin yang berhasil memanfaatkan kemelut di depan gawang Brunei.
Timnas Indonesia kemudian memasukkan pemain muda potensial Egy Maulana Vikri.
Masuknya pemain timnas U19 ini disambut sorak-sorai para penonton.
di bawah kedua menit ke lima belas tim nasional indonesia kembali menambah keunggulan
Timnas Indonesia memuncaki klasemen sementara Tsunami Cup 2017.